Milea, kamu cantik, tapi aku belum mencintaimu.
Nggak tahu kalau sore. Tunggu aja.
Setelah sukses diangkat ke layar lebar,
Kini giliran PT Pos Indonesia meluncurkan perangko dari novel Dilan 1990 pada awal Maret ini.
Perangko Dilan 1990 ini termasuk pada kategori personalisasi atau disebut Prisma.
Perangko Dilan 1990 ini hanya dicetak sebanyak 100.000 lembar dan menjadi perangko dengan edisi terbatas. Jadi idenya sebetulnya awalnya ketika buku itu sudah ditulis, karena ini sekali lagi, ini adalah novel yang diangkat jadi perangko, bukan film yang diangkat jadi perangko. Karena kan gambarnya kita ambil dari novelnya, kemudian yang membuatnya juga adalah desainer yang membuat bukunya gitu. Jadi ini Pidi.
Baik itu waktu membuat novel, karena gini, sebelum kita cerita ke itu, Pidi Baiq itu adalah desainer perangko yang sudah mendesain perangko sejak tahun 98.
Novel Dilan 1990 ini mampu menarik pembaca dari berbagai usia.
Hal ini sesuai dengan target PT Pos Indonesia untuk kembali mempopulerkan surat menyurat dan perangko dengan sasaran usia muda.
Perangko Dilan 1990 tidak hanya menarik pecintanya, tapi juga menarik perhatian filatelis.
Memang sekarang sih cenderung menurun ya tingkat surat menyuratnya.
Jadi cenderung malah sekarang perangko itu dijadikan alat untuk koleksi, bukan alat untuk mengirim surat kembali.
Memang harus ada gerakan tersendiri untuk menggiatkan kembali surat menyurat.
Perangko kini memang tidak hanya untuk surat menyurat, tapi juga ditujukan sebagai kolektor item para filatelis.
Setiap tahun, PT Pos Indonesia meluncurkan dan mencetak maksimal
Sere atau tema Prangko.
Seperti seri Ibu Negara yang terbit tahun 2016 atau Perangko Anjing Kintamani yang muncul pada tahun 2018 dan termasuk ke dalam show kebudayaan Cina.
Meski bukan lagi menjadi bisnis utama PT Pos Indonesia, pendapatan per tahunnya bisa mencapai 30 miliar rupiah dari penjualan perangko.